Seorang pencari kayu bakar di Kabupaten Kediri tewas mengenaskan setelah diserang dua anjing penjaga kandang ayam Minggu sore.
Korban meninggal saat perjalanan menuju ke rumah sakit.
Polisi kini masih memeriksa pemilik anjing, sementara kedua anjing diamankan.
Nasib naas menimpa Sarju, pria paruh baya warga desa Purworejo, Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri.
Sarju tewas setelah tubuhnya dicabik-cabik oleh kedua ekor anjing jenis pitbull milik Najam, tetangga korban, pada Minggu sore.
Kejadian ini berawal ketika korban tengah mencari kayu bakar di pekarangan kosong tak jauh dari rumahnya.
Namun tiba-tiba ia diserang oleh dua ekor anjing penjaga kandang peternakan ayam milik Najam.
Warga baru mengetahui peristiwa penyerangan itu setelah korban meminta pertolongan.
Korban meregang nyawa saat dalam perjalanan ke Rumah Sakit Gambiran Kota Kediri.
Karena kehabisan darah akibat luka pada bagian lengan, kaki.
Hingga Senin sore, Polres Kediri masih memeriksa Najam, pemilik dua anjing pitbull tersebut.
Saat ini status Najem baru sebatas saksi, tetapi tidak menutup kemungkinan ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan.
Jika terbukti lalai, Najam akan diancam pasal tentang kelalaian dengan ancaman 5 hingga 6 tahun penjara.
Bisa dikatakan mungkin karena kelalaiannya, karena anjingnya itu berada di pekarangannya dia, namun itu lepas dari pengawasan.
Pasca kejadian, dua anjing penyerang korban langsung diamankan di sel tahanan unit K9 Satuan Sabara Polres Kediri.
Sementara usai diotopsi, korban diserahkan ke keluarga dan dimakamkan di pemakaman desa setempat.
Fadli Rahmawan, Kediri.